Pelaksanaan pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show 2016.
Memasuki hari terakhir, angka penjualan mobil keluaran terbaru dibinati pengunjung.
Di ajang ini, para produsen juga berlomba untuk meningkatkan angka penjualan kendaraan.
Dengan berbagai kemudahan seperti pelayanan surat pemesanan kendaraan dengan cepat.
Pemberian harga spesial hingga bonus menarik lainnya.
Produk otomotif keluaran terbaru pun diminati pengunjung.
Hal ini terlihat dengan banyaknya surat pemesanan kendaraan yang dibuat.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di lokasi Gaikindo Indonesia Auto Show 2016.
Di BSD City Tangerang saat ini.
Arman, apa yang menarik dari pelaksanaan hari terakhir GIIAS 2016 ini?
Dan seperti apa penjualan sepanjang GIIAS ini berlangsung?
Baik, selamat petang Reinhardt, betul sekali.
Saat ini saya berada di
Ajang Gaikindo Indonesia International Auto Show 2016.
Di gedung ICE atau Indonesia Convention Center di BSD City Tangerang, Banten ini.
Dan memang di hari terakhir ini pengunjung ataupun juga animo masyarakat.
Yang datang untuk menyaksikan pameran otomotif yang bisa dikatakan terbesar.
Se Asia Tenggara ini cukup banyak.
Karena sejak siang tadi kami berada di sini sampai dengan petang ini.
Pukul 18 lebih 10 menit tadi waktu Indonesia Barat, pengunjung semakin hari semakin bertambah dan dibarengi pula dengan seperti tadi ada kabar baik bahwa memang angka penjualan kendaraan di ajang ini juga cukup.
Cukup meningkat. Dan untuk mengetahui data pasti mengenai seperti apakah jumlah ataupun juga angka penjualan dari produk-produk kendaraan, terutama produk kendaraan keluaran terbaru. Bersama saya saat ini sudah berada Media Relation Head.
Pameran GIIAS 2016. Tentu saja dari hari pertama sampai hari terakhir.
Ada target penjualan yang sudah dipasang, Mas?
Kalau kita ngomongin soal target, berbicara soal target berarti ada angka di situ, Mas.
Nah, dari hari pertama sampai dengan hari terakhir 10 sampai 11 hari.
Sudah berapa angka yang terjual, Mas?
Oke, pada dasarnya kalau melihat dari animo yang datang ke GIIAS.
Kami bisa bilang aktivitas ini sangat positif sehingga harapannya juga bisa memberikan
Mengenai industri otomotif di Indonesia.
Di Toyota sendiri memang sejauh ini hingga hari Jumat kemarin sudah kurang lebih ada tercatat.
Lebih dari 6.600 pesanan atas kendaraan Toyota hingga Jumat kemarin.
Jadi MPV masih menjadi favorit utama di ajang GIIAS pun.
Jadi harapannya itu juga bisa menggambarkan keadaan di Indonesia sebenarnya.
MPV atau kendaraan multi.
Purpose vehicle itu masih menjadi pilihan nomor satu di Indonesia.
Toyota juga mengeluarkan dua mobil baru, Mas, Sienta dan juga Calya.
Kabarnya juga dua mobil ini menjadi favorit dari pengunjung.
Bagaimana Mas dengan angka penjualan?
Calya sebagai salah satu yang paling baru diluncurkan.
Kebetulan baru diluncurkan untuk customer itu di ajang GIIAS ini sendiri.
Sampai 30% dari total.
Pesanan yang didapatkan di Toyota. Diikuti oleh Avanza.
Memang Avanza masih menjadi pilihan utama.
Dan selanjutnya justru diikuti oleh Sienta yang kebetulan baru juga di launching. Jadi
Jadi harapannya memang produk-produk baru ini diharapkan bisa memberikan stimulus positif kepada masyarakat di Indonesia.
Terima kasih Mas Dimas Aska atas data-data yang diberikan.
Baik, memang harapan daripada penyelenggaraan Gaikindo Indonesia International Auto Show 2016.
Agar supaya juga turut menggairahkan produksi industri otomotif yang ada di Indonesia.
Kita kembali ke Reinhardt di studio.
Ya, baik, terima kasih Arman Helmi langsung dari lokasi pelaksanaan GIIAS 2016.